Pemerintah akan melakukan penguncian wilayah atau lockdown setingkat desa hingga kecamatan.
Guna meminimalkan penyebaran PMK yang telah mewabah di Indonesia.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mengatakan.
Untuk wilayah yang ditemukan penyakit PMK ditetapkan sebagai zona merah PMK di wilayah setingkat desa hingga kecamatan.
Menurutnya, hingga kini wabah penyakit mulut dan kuku atau PMK telah menginfeksi 180 ribu ekor sapi di sejumlah wilayah di Indonesia.
Setidaknya sudah ada 19 provinsi dengan 169 kabupaten dan kota yang melaporkan adanya kasus PMK.
Pemerintah telah melakukan sejumlah upaya untuk menanggulangi wabah ini.
Salah satunya dengan mendatangkan 3 juta vaksin PMK.
Jadi zona base yang kita terapkan, jangan country base.
Atau dalam provinsi base yang ada.
Sekarang kita akan tetapkan memang ada PMK.
Tapi zonenya adalah kecamatan dan desa.
Jadi misalnya Buleleng, contoh aja Pak.
Buleleng. Cuma di sini, kecamatan apa, desa apa.
Semua daerah merah, kecamatan dan desa yang terserang wabah, lockdown.
Tidak boleh ada mutasi hewan hidup dari sana.
Kecuali sudah dipotong.
Dan itu berlaku.